Dan kita akan dengarkan ada pernyataan dari Wali Kota Mataram, ini terkait dengan imbauan kepada warga pasca terjadinya gempa di wilayah Lombok Utara. Kita dengarkan pernyataan dari Wali Kota Mataram berikut ini. Penyampaian dari BMKG bahwa dapat dipastikan tidak ada potensi tsunami sepanjang pantai Ampenan. Maka oleh karena itu kembalilah Bapak Ibu sekalian ke rumah masing-masing dengan aman dan tenang dan berzikir, berdoalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapatkan perlindungannya. Amin ya Rabb. Berdasarkan penyampaian dari BMKG bahwa dapat dipastikan tidak ada potensi tsunami sepanjang pantai Ampenan. Maka oleh karena itu kembalilah Bapak Ibu sekalian ke rumah masing-masing dengan aman dan tenang dan berzikir, berdoalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapatkan perlindungannya. Amin ya Rabb. Berdasarkan penyampaian dari BMKG bahwa dapat dipastikan tidak ada potensi tsunami sepanjang pantai Ampenan. Maka oleh karena itu kembalilah Bapak Ibu sekalian ke rumah masing-masing dengan aman dan tenang dan berzikir, berdoalah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga kita mendapatkan perlindungannya. Amin ya Rabb. Kembali ke rumah mereka masing-masing karena informasi.